Mereka boleh menghilang dari pandangan.
Tapi gempa mereka tetap akan rasakan.
Kita harus mengerahkan kekuatan kita.
Untuk menghentikan gempa ini.
Syukurlah. Terima kasih Dewataku.
Izinkan aku untuk sholat istikhoroh.
Aku ingin meminta petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Agar kita dapat menyelesaikan masalah ini.
Ibunda pun akan menolong para warga.
Yang terkena dampak gempa.
Baik, Bunda. Aku permisi.
Mereka baru saja datang.
Tapi mereka malah membuat masalah.
Benar-benar kurang ajar.
Adikku tercinta Rai Kentring Manik.
Beserta keponakanku tercinta Raden Surawisesa.
Mereka semua telah dicuci otaknya.
Benar-benar tidak bisa diatur.
Selama ini mereka memanfaatkan diriku.
Tapi yang sebenarnya.
Yang akan memanfaatkan mereka.
Aku bisa memanfaatkan mereka.
Untuk menyingkirkan Raden Kian Santang.
Di saat mereka.
Dan saling bertarung.
Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Berikanlah hamba petunjukmu ya Allah.
Agar hamba dapat mengalahkan Wangdi.
Dan para sekutunya.
Karena jika terus dibiarkan.
Maka akan banyak orang.
Yang akan menjadi korban.
Dan rakyat Pajajaran dari angkara murka.
Berikanlah petunjukmu ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka.
Tidak perlu kau mencari wujudku.
Tapi dengarkanlah apa yang kukatakan baik-baik.
Oleh tiga tombak pusaka naga yang disatukan.
Adalah tombak baru klinting di Gunung Merapi.
Tombak Antaboga di Gunung Slamet.
Dan yang terakhir.
Tomba Nagaraksa di Gunung Cermai.
Carilah tiga tombak itu dan satukanlah.
Hanya itu yang bisa kau lakukan.
Untuk bisa mengalahkan mereka.
Allah telah mengantarkanku petunjuk.
Melalui suara itu.
Aku harus memberikan kabar ini kepada yang lain.
Alhamdulillah.
Aku sudah jauh lebih membaik.
Ini semua berkat pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bagaimana dengan keadaan warga?
Semua sudah mulai tenang.
Kita semua bisa saling menguatkan.
Semoga saja mereka tabah dalam menghadapi cobaan ini.
Aku pun juga mendapatkan kabar yang baik.
Aku mendapatkan petunjuk.
Dari sholat istikharahku.
Petunjuk apa, Nak?
Untuk mengalahkan musuh-musuh itu, Ibunda.
Berdasarkan petunjuk yang kudapat.
Pangeran Wangdi dan juga Putri Nima.
Hanya bisa dikalahkan.
Dengan tiga tombak.
Dari tiga gunung.
Tombak Baru Klinting di Gunung Merapi.
Ada di Gunung Selamat.
Dan tombak naga raksa.
Ada di Gunung Ciremai.
ada di gunung cermain
ada di gunung cermain
ada di gunung cermain
Bagaimana bisa kita mendapatkan tiga tombak itu, Raka?
Aku.
Kita tidak punya banyak waktu.
Oleh karena itu,
Kita harus berbagi tugas.
Aku akan pergi ke Gunung Merapi.
Rai Surawisesa akan pergi ke Gunung Selamat.
Dan Yunda Rara Santang akan pergi ke Gunung Ciremai.